Masih saja ya, jadi semuanya itu selalu dihubung-hubungkan dengan menjaga perdamaian, keamanan, kenyamanan.
Karena memang hati damai itu memang jadi kunci kehidupan.
Karena nih kalau stres sudah datang, biasanya penyakit tuh mulai deh kita rasakan.
Iya, dan juga biasanya jika Anda mengkonsumsi obat-obatan.
Dijadikan pilihan untuk menjaga kesehatan.
Sebenarnya manusia memiliki kemampuan untuk menyembuhkan diri sendiri.
Atau disebut dengan self healing.
Metode penyembuhan self healing merupakan suatu proses untuk menyembuhkan diri dari luka batin. Pada praktek pelatihannya ada
Beberapa aspek yang perlu dilibatkan seperti pernafasan, keheningan, sentuhan,
Hingga penggunaan gelombang elektromagnetik untuk merangsang fungsi otak.
Self healing sendiri itu memang penting untuk setiap orang bisa menyembuhkan diri sendiri.
Jadi berproses sendiri. Jadi kadang kita kan perlu datang ke mana, ke mana, ke mana.
Tapi kan kadang-kadang kita nggak sempet, nggak punya waktu untuk itu.
Tapi kita bisa berusaha menggunakannya sendiri.
Jadi proses untuk kembali ke dalam diri sendiri.
Nah, kadang kita sakit itu karena kita tidak mendengarkan diri kita sendiri.
Kita tidak mendengarkan, kita hanya di sini.
Kalut di sini akhirnya sakit.
Itu sebenarnya awalnya dari situ.
Nah, jadi makanya ketika kita kembali ke dalam diri kita sendiri.
Dan bertemu apa yang kita butuhkan di dalam diri kita.
Di situ healing mulai terproses, jadi kita mendengarkan.
Metode dan medium yang digunakan pada self healing bermacam-macam.
Fokus utama pada prosesnya adalah menemukan ketenangan jiwa pada diri sendiri.
Salah satu proses self healing yaitu shamanic journey.
Yang melibatkan penggunaan kristal, musik instrumen,
wewangian, hingga gelombang elektromagnetik.
The shamanic.
Traditional journey, you use sounds to help people process emotions.
So in a shamanic journey, sometimes you will hear.
Lots of song, and I do sing to a lot of clients, especially when they're releasing.
When they're crying or like, they're feeling a lot of emotion coming through them.
You can sing to them with that same vibration that they can lock into.
They can move through.
So sound is used as a facilitation.
For the healing of the client.
Pada prakteknya, self healing dengan metode shamanic ini.
Melibatkan konsultasi mendalam yang dilakukan kepada klien.
Setelah itu, mereka akan menjalani meditasi dengan bantuan pengarahan dari terapis.
Termasuk membunyikan irama drum agar klien bisa masuk ke dalam alam bawah sadar.
Before the session, I felt
Heavy. Heavy. Of course, I'm going through something and I

Session, I don't know. I just feel more determined.
Self healing umumnya ditujukan sebagai tindakan preventif.
Namun saat sedang sakit, self healing dapat dilakukan bersamaan dengan pengobatan medis.
Berfokus untuk melatih ketenangan diri hingga dapat menerima diri sendiri.
Self healing dapat dilatih untuk merawat kesehatan lahir dan batin.